saya memang kangen banget sama kamu kesha
Dipompa kayak gini. Mama kangen banget sama kamu.
Ini inkubator bukan?
Jadi semalam gue pesen ke toko alat kesehatan.
Terus baru dikirim hari ini.
Nah, kalau udah ada ini.
Terima kasih banyak, Rick ya.
Ya ampun, ini gue bener-bener seneng banget loh.
Berarti kita bisa bawa Keisha ke sini.
Dan gue setiap hari, setiap detik bisa sama Keisha terus.
Keisha juga pasti senang, Sa.
Bisa merasakan kehangatan ibunya.
Makasih ya, Rik.
Yaudah sekarang lo siap-siap.
Biar gue pasang inkubator ini di kontrakan lo.
Permisi, Sus.
Iya, ada apa?
Pak.
Apa di sini ada pasien dengan nama Elsa Anindita?
Sebentar ya Pak, saya cek dulu.
Maaf Pak, nggak ada pasien atas nama Elsa.

Suster mungkin bisa.
Siapa tahu suster bisa kenalin.
Ini dia, Elsa Anindita.
Sepertinya dia dirawat di sini.
Tidak ada pasien seperti ini, Pak.
Tapi pasien ini sekarang lagi hamil besar dan kemungkinan akan segera bersalin.
Puskesmas ini tidak ada bidan, jadi tidak bisa melayani persalinan.
Gak ada bidan.
Iya.
Kalau bukan puskesmas ini, terus puskesmas mana yang menangani persalinan?
Oh, itu Puskesmas Kayu Arum.
Di sana ada bidan dan juga dokter yang melayani 24 jam.
Sama sekali nggak ada informasi apa apa soal Elsa.
Kata mereka puskesmas ini tidak menyediakan bidan.
Yang biasa nyediain bidan buat orang bersalin tuh katanya Puskesmas Kayu Arum, Pak.
Iya, tapi itu kan puskesmas yang udah pernah dicek sama Pak Surya dan Bu Sarah.
Iya sih, Pak, tapi bisa aja kan kalau mereka salah.
Apa kita ngecek aja lagi?
Nggak ada salahnya kan?
Kalau Mama sih setuju. Ya, boleh.
Ayolah.
Ya. Ya.
Ya deh.
Sabar ya nak ya, sebentar lagi sampai rumah sakit ya.
Pak Riza tolong cepetan bawa mobilnya ya.
Gemoy kuat ya gemoy ya.
Aku harus kabarin Mas Al ini.
Pak, Pak, maaf Pak.
Di sini nggak bisa parkir, Pak.
Tolong pindahkan, jangan di sini, Pak.
Aduh, tuh orang main pergi-pergi aja.
Pak Jeremy? Bukan, Pak.
Pak Jeremy bukan?
Jeremy tujuan Seoul.
Apa itu yang tadi telepon saya?
Saya Aldebaran yang tadi telepon Pak Jeremy.
Bisa bicara sebentar nggak?
Menit ya, Pak.
Kita bicara di situ ya, Pak ya.
Berita ini benar Bapak yang tulis kan?
Tapi berita ini udah lama sekali, Pak.
ya dua puluh sembilan tahun yang lalu kan pak
Ini yang mau saya tanyakan, kira-kira Bapak masih ingat nggak kejadiannya seperti apa?
Saya nggak ingat persis, Pak.
Karena seperti yang Bapak bilang tadi.
Kejadiannya sudah 29 tahun.
Ya memang sudah lama sekali sih, Pak.
Tapi waktu itu, waktu Bapak sampai di lokasi sempat bertemu dengan korbannya.
Saat saya di lokasi.
Ada satu korban, sopir mobil itu.
Terus saya dapat informasi juga.
Kalau penumpang mobil itu seorang ibu hamil meninggal juga.
Bapak kira-kira ingat nggak nama korban perempuannya?
Karena di sini kan tertulisnya Novia.
Benar namanya Novia?
ayo langsung dibawa ke dalam ya
Supirnya Pak Irfan ada di sini.
Berarti Pak Irfan juga ada di sini.
Di surat kabar, memang namanya tertulis Novia.
Tapi saya saat itu salah tulis namanya, Pak.
Kamu baca itu.
Saya tahu Jeremy.
Ini liputan pertama kamu.
Tapi kesalahan kamu sangat fatal.
Kamu salah tulis nama korban.
Namanya bukan Novia.